Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan memiliki gagasan berbeda soal tim gubernur untuk percepatan pembangunan atau TGUPP.
Pada era Gubernur Jokowi, TGUPP hanya bertugas memberikan masukan untuk percepatan pembangunan dan mengawal program-program prioritas gubernur agar bisa terlaksana.
Konsep yang berbeda diterapkan oleh Gubernur Anies.
Ada 6 perbedaan di antaranya dari sisi anggaran, kemudian status personel, kemudian tugas, hingga sumber dana yang akan digunakan.
Sebelumnya kami akan mengajak Anda untuk memperlihatkan kepada Anda bagaimana komposisi TGUPP dari periode-periode sebelumnya.
Ini TGUPP sendiri dibuat pada zaman pemerintahan atau era pemerintahan Gubernur Joko Widodo.
Jumlahnya terus meningkat dari zaman ke zaman ya.
Pertama, Jokowi sendiri membuat TGUPP pada tahun 2015 dengan anggota 7 orang.
Kemudian meningkat di zaman Gubernur Basuki Cahayapunama menjadi 9 orang.
Kemudian meningkat lagi di zaman Jarod Saiful Hidayat 13 orang.
Dan akhirnya meningkat berkali-kali lipat menjadi 74 orang pada era pemerintahan Anies Baswedan.
TGUPP ini sebenarnya dibuat oleh Gubernur Joko Widodo pada waktu itu sebenarnya untuk paling tidak.
Karena isinya adalah mantan mantan kepala dinas yang kemudian sebelumnya dicopot oleh Jokowi.
Dan kemudian ditaruh di suatu tempat namanya TGUPP.
Banyak orang pada waktu itu yang menganggap bahwa TGUPP adalah.
Semacam tempat untuk orang-orang yang tidak mempunyai jabatan di eselon yang cukup tinggi di DKI.
Karena nama-nama yang cukup tenar pada waktu itu mantan kepala dinas seperti Taufik Yudi.
Mantan kepala dinas pendidikan, bahkan sampai orang-orang seperti Unu Nurdin.
Mantan Kepala Dinas Kebersihan, dan juga Udar Pristono.
Mantan Kepala Dinas Perhubungan yang saat ini menjadi terpidana kasus korupsi juga merupakan anggota dari TGUPP.
Yang dibentuk kemudian oleh Gubernur Joko Widodo.
Banyak sekali perbedaan-perbedaan dari segi personel tadi kita lihat ada 6 perbedaan.
Enam perbedaan TGUPP Gubernur Anies yang pertama adalah pada anggarannya.
Anggaran yang kemudian pada rancangan APBD tahun 2018 ini.
Anggaran bagi TGUPP Gubernur Anies naik menjadi Rp28,99 miliar dari sebelumnya Rp2,3 miliar.
Hal ini memang sangat masuk akal.
Kalian melihat banyak sekali.
Anggotanya atau anggota-anggota atau personil yang kemudian juga terlibat dalam anggota TGUPP Anies Baswedan ini.
Banyak yang mengatakan sebenarnya pada era Gubernur Ahok anggarannya hanya 2,3 miliar karena ini hanya diperuntukkan untuk gaji sebenarnya.
Gaji anggota TGUPP sementara untuk saat ini dengan jumlah anggota lebih dari 70 orang ini juga dibutuhkan fasilitas-fasilitas lain seperti alat-alat kantor.
Kemudian sampai kemudian kendaraan operasional ini juga kemudian membuat anggaran TGUPP di era Gubernur Anies Baswedan ini menjadi meningkat.
Kemudian yang kedua, menggunakan APBD untuk menghindari konflik kepentingan.
Ini juga menjadi penting dalam pernyataan Anies Baswedan tadi, dengan naiknya anggaran TGUPP ini Anies ingin menghentikan pembiayaan dari pihak swasta.
Untuk menggaji orang-orang.
Membantu gubernur. Anies sendiri menilai upaya ini akan menghindari terjadinya konflik kepentingan di lingkungan Pemprov DKI Jakarta.
Tapi kemudian ada anggapan bahwa gubernur sebelumnya Ahok dan Jarot, bahkan Jokowi membiayai operasional dana operasional orang-orang yang membantu gubernur.
Termasuk tim TGUPP dan juga staf staf pribadinya melalui dana CSR.
Tapi kemudian hal ini dibantah oleh tim dari Basuki Cahayapurnama yang beberapa waktu lalu juga merilis ucapannya bahwa sebenarnya dana yang dipakai.
Oleh Gubernur Ahok dan Jarod untuk menggaji timnya adalah dari dana operasional gubernur yang pada zaman Ahok sendiri jumlahnya 2 miliar dalam satu bulan.
Jadi ini ada sedikit perbedaan ya, apakah memang betul sebenarnya bahwa pembiayaan TGUPP atau orang-orang dekat gubernur ini memakai dana CSR yang rawan konflik kepentingan.
Kemudian dari orang-orang juga akan diisi oleh non.

Nantinya tidak hanya akan diisi oleh.

Karena sampai hari ini hanya diisi oleh PNS-PNS yang eselon atas, di mana mereka kebanyakan adalah mantan-mantan kepala dinas yang tidak lagi mendapatkan jabatan resmi setelah dicopot oleh gubernur pada masanya.
Mereka yang bukan PNS juga akhirnya bisa masuk ke tim untuk membantu gubernur.
Anies menyebut syarat utama untuk masuk ke tim adalah memiliki kompetensi untuk membantu percepatan pembangunan di wilayah DKI.
jadi ini akan menjadi ajang anies baswira sebenarnya untuk kemudian memiliki kompetensi untuk membantu percepatan pembangunan di wilayah dki jakarta
Anies Baswedan sebenarnya untuk kemudian merangkum atau memasukkan orang-orang yang dinilai bisa membantu dirinya.
Ini harus juga kita kawal karena jangan sampai ini hanya dijadikan ajang misalnya untuk menampung orang orang dekat dan juga mengimplementasikan janji janji politik Anies kepada orang orang yang juga ada di dekat dia.
Kemudian penambahan jumlah personel menjadi

Ini anggotanya ada 60 orang, per anggota mendapat

Kami kutip dari laman apbd.jakarta.go.id, jumlah personel dalam TGUPP ini yang nantinya akan dibentuk oleh Anies Baswedan ada 74 orang.
Itu naik berkali kali lipat dari sebelumnya hanya belasan orang.
Terdiri dari 60 orang anggota dan 14 orang ketua ya. Sesuai peraturan gubernur nomor 163 tahun 2015, anggota TGUPP mendapat honorarium sebesar 24,93 juta rupiah per bulannya.
Ketua TGUPP mendapat honor sebesar Rp27,9 juta.
Ini sebenarnya kalau kita lihat peraturan gubernur yang menaungi TGUPP ini.
Ada dua peraturan.
Peraturan Pergub nomor 163 tahun 2015 dan Pergub kalau tidak salah nomor 411 tahun 2015.
Dalam Pergub 163 2015 ini mensyaratkan anggota TGUPP maksimal hanya 9 orang.
Yang kemudian pada masa Gubernur Jokowi hanya dipakai 7 orang.
Dan kemudian akhirnya dipakai oleh Ahok menjadi 9 orang.
Namun peraturan gubernur ini direvisi oleh peraturan gubernur yang baru tahun 411 tahun 2016.
Yang menyatakan sebenarnya anggota TGUPP maksimal hanya 15 orang.
Apakah dengan bertambahnya orang sampai 60 orang anggota TGUPP yang diinginkan Gubernur Anies Baswedan ini
Inline atau sesuai dengan peraturan gubernur yang ada.
Pada 411 tahun 2016 yang memaksimalkan jumlah anggota TGUPP 15 orang.
Ini menuntut bahwa peraturan peraturan gubernur yang bertentangan dengan kebijakan gubernur yang baru ini.
Mungkin harus direvisi ke depannya.
Salah satu perubahan dalam TGUPP yang kemudian ada di sini adalah penggabungan tim gubernur dengan tim wali kota.
Selama ini tim gubernur memiliki tim sendiri yang kemudian tadi sudah saya katakan diisi oleh PNS PNS senior.
Lingkungan Pemprov DKI Jakarta yang kebanyakan mantan kepala dinas yang sudah dicopot dari jabatannya.
Kali ini digabung dengan TWUPP atau Tim Wali Kota untuk Percepatan Pembangunan dan didanai menggunakan APBD.
Jadi ini membuat tim yang ada di balai kota ini menjadi lebih gemuk lagi.
Kemudian tim ini nantinya akan dikelompokkan menjadi 5 bidang utama yang mempunyai tugas-tugas tertentu.
Tidak hanya memberikan masukan kepada Gubernur DKI Jakarta terkait dengan program program pembangunan.
Dan juga kebanyakan mereka dengan pengalaman.
Pengalamannya bisa mengakselerasi sebenarnya program program Gubernur DKI Jakarta yang tersendat di birokrasi.
Mereka memiliki tugas oleh Gubernur Anies diberikan tugas yang pertama percepatan pembangunan.
Ini sesuai tugas utamanya supaya program-program pembangunan yang dilakukan atau dicanakan oleh gubernur bisa terlaksana.
Yang kemudian pencegahan korupsi ini juga penting sebagai tim monitoring karena jumlah APBD DKI Jakarta.
Lebih dari 70 triliun rupiah yang sangat amat krusial untuk diawasi.
Kemudian harmonisasi regulasi.
Ini menjadi PR penting juga karena banyak sekali regulasi-regulasi di Pemprov DKI Jakarta termasuk regulasi pembentukan TGUPP.
Yang katanya maksimal 15 orang tapi akhirnya jadi 60 orang.
Ini juga harus diharmonisasi regulasinya supaya tidak tumpang tindih.
Kemudian pengelolaan masa pesisir ini terkait juga dengan janji kampanye Anies Baswedan untuk terkait dengan reklamasi.
Dan juga pengembangan masalah ekonomi.
Ini menjadi program-program penting dari tim gubernur untuk percepatan pembangunan.
Ala Anies Baswedan yang kita lihat saja nanti kerjanya apakah betul-betul efektif untuk memberikan masukan.
Dan juga mengakselerasi pembangunan dan cita cita misi politik, visi politik dari gubernur dan wakil gubernur yang baru.
Atau hanya akan menjadi rumah baru bagi orang-orang yang kemudian ya mendapatkan janji politik dari gubernur dan wakil gubernur yang baru.
Ini harus betul betul kita awasi bahwa ini menjadi ajang tempat orang orang profesional duduk untuk memberikan masukan.
Demi masa depan ibu kota Jakarta yang lebih baik lagi.